Nah, setiap negara memiliki tradisi yang berbeda-beda tentunya dalam merayakan Ramadan.
Nah, kalau kita bicara soal India, ini kan mungkin agak dekat ya dengan masyarakat Indonesia, apalagi film-filmnya.
Nah, jika kita lihat India memang didominasi oleh umat Hindu, India juga merupakan rumah bagi konsentrasi Muslim yang jumlahnya tidak sedikit.
Betul sekali. Dan bagaimana sebenarnya tradisi Ramadan di Bollywood?
Nah, sekarang ini kita sudah terhubung dengan Mila Indah, seorang digital content creator asal Indonesia yang berada di India.
Mila mungkin suaranya masih di mute, di Zoom-nya coba dicek dulu deh.
Masih belum terdengar nih suaranya, Mila.
Oke, sepertinya masih ada masalah teknis gitu ya. Tapi benar yang tadi Bram katakan ya bahwa kedekatan India dan Indonesia itu salah satunya adalah dari film-film.
Dan mungkin kalau kita nyanyi sedikit orang-orang akan ini ya, akan relate langsung, langsung bisa ikut menyanyi.
Baik, kita coba sapa kembali.
Waktu Indonesia, Mila, apa kabar?
Oke, sepertinya sudah ada suaranya, Mila.
Mila sudah bisa mendengar suara kami?
Sudah? Iya, bisa. Kita bisa, Mas. Gimana dengan Mas dan Mbak?
Alhamdulillah, kami dalam kondisi baik tentunya.
Oke, baiklah Mila, ini bersama dengan suami-suami orang India ya, Mila ya?
Ya, betul, Mbak.
Oke, sudah berapa lama di India, Mila?
Saya dari tahun 2000.
Berarti sudah berapa kali Ramadan, Mila, merasakan di India? Halo?
Ramadan sih ini yang kedua kalinya. Pertama kali itu lockdown. Kedua kalinya.
Ya, ini yang kedua kali udah nggak lockdown.
Nah, ini Mila 2 tahun Ramadan di sana.
Boleh cerita nggak kira-kira perbedaan yang terasa banget antara ketika Mila di Indonesia dan di India apa sih sebetulnya?
Kalau untuk yang nggak lockdown sekarang itu saya ngerasa di India kurang meriah kayak di Indonesia ya Mas ya.
Karena di sini nggak banyak yang jualan takjil.
Terus ada sih yang jualan cuman di tempat-tempat tertentu aja.
Terus nggak banyak gitu loh.
Kayak orang-orang yang pergi sholat tarawih.
Kalau anak-anak kan di sana malam hari, terus mereka pergi sholat tarawih, ngabuburit dan segala macamnya.
Kalau di sini nggak terasa yang seperti itu.
Biasa-biasa aja di sini.
Nah, bedanya lagi kalau di sini tuh wanita nggak pergi sholat tarawih ke masjid.
Yang pergi yang cowok-cowok aja gitu.
Yang wanita nggak boleh pergi ke masjid untuk sholat gitu.
Apalagi ya?
Makanannya juga beda, jauh sekali berbeda dengan yang ada di Indonesia.
Seperti yang saya lihat di foto itu.
Nggak ada makanan yang kayak makanan Indonesia yang saya lihat.
Yang kayak hampir-hampir gitu.
Mungkin es-esan juga.
Sedikit sekali yang es-esan gitu.
Mungkin cuma jus gitu.
Kayak es campur gitu-gitu.
Nggak ada di sini, Mas.
Nah, Mila tadi mengatakan kalau perempuan tidak boleh sholat tarawih gitu ya.
Apakah itu peraturan kebijakan dari pemerintah setempat dan alasannya apa tuh, Mila?
Iya, dulunya sih peraturannya yang wanita nggak boleh sholat ke masjid.
Tapi sekarang tuh katanya udah mulai dibolehkan yang wanita ke masjid.
Cuman uh, ad- ada masalah apa namanya tuh space-nya gitu kurang gitu, Mas, Mbak.
Terpisah, terpisah dikit ya.
Agar bisa lancar.
Bisa keren ya bahasa Indonesia-nya.
Oke, mungkin Bram mau yang ditanyain sama.
Ini saya agak terkesima sedikit ini ya.
Orang India tapi bisa berbahasa Indonesia.
Mas boleh cerita nggak?
Kira-kira kalau di India begitu ada tradisi unik apa sih?
Mungkin kan kalau di Indonesia seperti yang.
Mbak Mila tadi sebutkan anak anak ikut ibadah bersama saat malam hari, ikut membangunkan pada saat sahur.
Di India seperti apa yang unik, Mas?
Kita punya itu.
It's the last Friday, terakhir Jumat di bulan Ramadan.
Jadi terakhir Jumat di bulan hari Jumat di bulan Ramadan itu Jumatul Wida.
Ada special apa itu salad.
Salad buat hari ini.
Bisa ke masjid kalau mau.
If they want to pray, so can you just translate?
Ya, katanya kalau di sini tuh bedanya ada hari Jumat terakhir di bulan Ramadan itu anak-anak ke masjid gitu.
Untuk sholat, ada sholat spesial juga pada hari Jumat terakhir di bulan Ramadan itu.
Jumatul Wida artinya untuk mengucapkan goodbye pada bulan Ramadan.
Itu maksudnya, Mas.
jadi ingat ketika saya masih kecil
To make that excuse to leave school to go for prayer.
Mungkin mirip dengan iftikaf ya kalau di sini ya, 10 hari terakhir begitu ya.
Iya, tapi tadi seru juga katanya ya, itu jadi alasan gitu untuk skip sekolah gitu.
Benar benar, itu anak-anak yang paling ditunggu kayaknya.
Oh, tadi kita juga sempat lihat video soal makanan yang ada di India, street food di India ya.
Tadi Mbak Mila katakan bahwa makanan itu berbeda sekali.
Kalau di India makanan apa yang populer dijadikan mungkin takjil gitu ya untuk berbuka puasa?
Tadi kita lihat ada labu siam dan beberapa buah-buahan.
Apakah itu jadi makanan pembuka atau seperti apa, Mbak Mila?
Kalau makanan yang spesial untuk bulan puasa itu di sini ada malpua sama firni.
Dan itu biasanya cuman ada pas bulan Ramadan doang.
Dan itu makan manisan India.
Salah satu makanan yang khas ya.
Kalau untuk gorengan-gorengan di kita itu di sini juga ada namanya pakora.
Banyak makanan dari ayam juga, terus tuh ada kebab, ada juga cutlet gitu-gitu, Mas.
Untuk buah-buahan ada mango lassi, mango milkshake gitu-gitu.
Soalnya kalau misalnya di India musim panas kalau bulan ini kan musim-musim panasnya di India, yang terkenal itu ada Alfonso Mango-nya di India.
Wow, saya jadi penasaran bentuknya gimana.
Tapi segala yang kudapan sajian yang Mbak Mila sebutkan tadi, ini menjadi menu nggak untuk kira-kira ketika buka bersama komunitas WNI maupun komunitas Muslim di sana, Mbak Mila?
Kalau saya pribadi sih belum pernah ya.
Mas, untuk berbuka puasa atau bukber dengan komunitas orang Indonesia yang ada di sini. Belum.
Karena kan pandemi dan ini baru puasa pertama yang nggak lockdown di India.
Dan kita juga baru pindah, biasanya kan kita tinggal di Mumbai dan juga nggak terlalu jauh ke KJRI yang ada di Mumbai.
Kalau sekarang kita di Nasik dan itu jaraknya sekitar 4,5 jam ke Mumbai dan jauh sekali.
Ngomong-ngomong soal kegiatan selama bulan Ramadan gitu Mbak, di sana masih pandemi, statusnya masih pandemi dan kondisi COVID di sana seperti apa nih?
Kalau kondisi COVID di Maharashtra, itu state-nya yang kita tinggal sekarang, itu udah menurun.
Dan di sini juga sudah diperbolehkan untuk tidak bermasker sejak tanggal 2 April 2020.
Itu baik di dalam ruangan maupun di luar ruangan sudah boleh tidak pakai masker.
Sampai sekarang sih.
Kalau Go to the mosque without any restriction.
Ya, jadi sudah tidak ada lagi dendanya kalau nggak pakai masker. Dulu sih sebelum tanggal 2 April.
Kita turunin masker aja langsung didenda 200 rupiah atau 40.000 rupiah gitu.
Agak lumayan ya, sekali misalkan ketahuan tidak pakai atau tidak pakai dengan benar begitu.
Nah, untuk vaksinasi sendiri bagaimana Mbak Mila?
Apakah Mbak dan teman teman WNI di sana sudah mendapatkan dua dan juga booster misalkan atau seperti apa?
Kalau saya baru second dose, dos kedua. Kalau booster.
Kalau untuk teman-teman di sini, saya juga belum tahu, Mas, karena saya baru dapat satu teman orang Indonesia di sini.
Dan sekarang beliau juga lagi pulang ke Indonesia.
Jadi belum sempat berkomunikasi yang lebih jauh atau gimana-gimananya.
Oke, nah kalau terkait dengan Masnya mungkin mau menambahkan?
Yeah, that's two doses is what I was saying. Full vaccination means two doses, isn't it? Yeah, not the booster.
Oke.
Oh, baru vaksin dosis kedua aja gitu ya.
Tapi kalau udah vaksin dosis kedua itu kegiatan di luar ruangan, di ruang publik itu sudah bisa bebas dilakukan sekarang?
Sudah bisa bebas di beberapa state di India, tapi beberapa state harus pakai masker.
Mbak Mila, kita juga pengen tahu nih, bagaimana kemudian dengan akulturasi budaya begitu di sana.
Ketika Mbak punya kebiasaan ala orang Indonesia dan akhirnya Mas juga pasti membawa budayanya, kebiasaannya menjalani Ramadan saat ini.
Dan juga bagaimana toleransi dengan orang-orang sekitar di sana yang mungkin tidak berpuasa, Mbak Mila?
Kalau toleransi yang saya lihat sih biasa-biasa saja ya Mas di tempat tinggal saya sekarang.
Seperti hari normal biasa aja, semua warung buka, semua tempat makan buka gitu.
Saling menghormati gitu, kayak menahan diri pribadi aja gitu loh.
Nggak yang ada warung yang tutup, nggak, biasa-biasa aja sih, seperti hari normal biasa aja.
Oke, jadi suasana Ramadannya mungkin lebih terasanya di antara sesama muslimnya gitu ya.
Kalau kegiatan sehari-hari di tempat umum gitu biasa seperti hari normal aja.

Di tempat saya tinggal sih nggak didominasi sama Muslim ya, Mbak.

Beberapa hari sekali atau beberapa minggu sekali saya sering dengar itu event-event Hindu atau festival-festival Hindu.
Jadinya kayaknya yang di sekitar saya ini mayoritasnya Hindu gitu.
Oke, baik.
In the Muslim dominated areas, at night they do not sleep. They stay awake after iftar until Sehri.
They So that's how it.
Is. Can you just translate that?
Kalau di daerah yang mayoritasnya Muslim, ada beberapa tempat juga yang mayoritasnya Muslim.
Mereka katanya nggak tidur dari setelah buka puasa sampai sahur.
Mereka bakalan makan makan makan terus katanya.
Gitu, Mbak. Itu budaya yang unik ya, merayakan sampai sahurnya lagi.
Oke, nah ini Mbak Mila mungkin yang terakhir.
Rencana untuk Idul Fitri nih, apa nih?
Mau sholat di manakah atau kegiatan apa nanti yang akan dilakukan untuk merayakan Lebaran?
Kalau kita berdua punya rencana akhir bulan April ini kita akan pulang ke Indonesia.
Dan insya Allah kita akan Idul Fitri di Indonesia. But yeah, maybe you can tell them that.
Here we don't have a fixed number of days in Ramadan. We follow the sun, the moon. Sorry.
Can you please
Ketemu.
Jadi kalau di India katanya nggak ada waktu fix untuk Idul.
Idul Fitrinya di India.
Kita harus melihat bulan dulu.
Kalau misalnya bulan sudah terlihat baru Idul Fitri gitu.
Nggak ada tanggal fixnya gitu, Mbak.
Oke, baik kalau begitu terima kasih Mbak Mila dan suami atas waktunya.
Semoga puasanya di sana lancar.
Tetap sehat dan juga tetap bersemangat tentunya di sana ya.
Dan bisa kembali ke Indonesia, ke tanah air dengan selamat juga.
Oke, Mbak Mila dan suami, terima kasih atas waktunya.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
Selamat pagi, Mbak.
Terima kasih Mbak dan Mas. Bye-bye.